Bagaimana dengan pekerjaan barumu di peternakan sapinya Pak Mansur, Bur?
Menarik apa tidak?
Saya itu heran.
Kok tega-teganya Pak Kades memberikan pekerjaan seperti itu?
Loh, pekerjaan seperti apa sih?
Di kandang sapi, kerjaku cuma membersihkan tai sapi dari 20 ekor.
Yang kerjanya berak terus setiap hari.
Apa kalau ngebajak di sana sapi kamu tidak pernah berak, Bu?
Loh, priwe sih, Pur? Anak blumbang kok. Lah. Jan.
Eh, Pak Mangun.
Nggak biasanya datang di sini.
Ada perlu ya?
Ya perlu nggak perlu.
Siapa lagi penjaga balai desa sini kalau bukan Yusef?
Nggak ada duanya, Pak.
Kamu ini memang tumbal di sini ya.
Mau ada perlu sama Pak Kades ya?
Apa beliau sudah datang?
Ya, kalau Pak Kades, Pak Mangun, dari jam 7 pagi sudah duduk di bangkunya.
Kalau ngomongin masalah disiplin kerja, belum ada duanya.
Belum ada yang menangin.
Aku cuma mau kenalkan adikku Subur ini yang baru datang dari Purwokerto.
Oh, ini adiknya?
Saya tidak berani janji, Pak Bangun.

Tapi akan berusaha.
Coba tanya-tanya nanti kepada para usahawan yang ada di lingkungan Cikoneng sini.
Siapa tahu masih ada yang membutuhkan tenaga.
Pendidikanmu terakhir apa, Pur?
Sekolah saya cuma sampai kelas 5.
SD saja, Pak Kades. Sebab
Di desa dulu orang.
Kami tidak terlalu mementingkan sekolah.

Kami lebih sering di sawah daripada di kelas.
Kalau memang dasarnya kamu sendiri yang bodoh dan gak pernah belajar.
Dan sering bolos karena nggak pernah bikin PR.
Aja nyalahi wong tua kita, Pur.
Baiklah, Pak Mahmud.
Kalau nanti ada perkembangan yang baik.
Saya akan suruhan si Usep datang ke rumah Bapak.
Dan panggil Subur supaya menghadap saya di sini.
Ah, bagaimana dengan kamu?
Udah siap untuk menerima pekerjaan apa saja?
Sudah siap, Pak Kades.
Yang penting saya dapat kerja yang lancar, yang baik.
Wong sarjana saja masih banyak kok yang sulit mencari kerja.
Lah jebolan kelas 5 SD milih-milih pekerjaan.
Kemakus temen bocah ke.
Apa saja, yang penting halal.
Nggih, kula permisi.
Nggih, Pak, nggih. Ya, ya, ya, ya. Ini sih, Pak.
Tadi sore Pak Usep datang ke sini.
Bawa pesan dari Pak Kades.
Katanya sih buat si Subur.
Apa Pak Kades berhasil mencarikan kamu kerja?
Katanya di rumah Pak Mansur.
Buat itu katanya dia butuhkan untuk mengurus kandang sapinya.
Kapan kamu disuruh mulai kerja, Pur?
Besok pagi suruh mengerjakan sapi. Oh, iya.
Ya, kita mesti bersyukur, Bu.
Kita punya kades seperti Pak Ismail yang selalu tanggap terhadap kepentingan warga.
Iya, tidak seperti kades yang dulu.
Kerjanya cuma menghitungkan itu.
Apa untung komisi dari penjual tanah desa?
Itu tuh yang dibeli apa itu penguasa.
Anu teh naon?
Susah temen sih.
Beliau cepat disingkirkan dari Cikoneng.
Semua orang kerja itu kan tergantung dari nawaitunya.
Ada pejabat yang nawaitunya memang.
Mengemban tugas sebagai abdi masyarakat.
Tapi bukan tidak mungkin.
Ada pejabat juga yang menjadikan masyarakat itu malah sebagai abdinya.
Tergantung pada kamu. Kalau kamu
Maka dalam jangka 10
Saya naikkan. Tapi kalau
Kamu bisa mundur dan kamu bisa memilih kerjaan.
Lain yang sesuai. Terima kasih, Pak, kesempatan yang diberikan kepada saya. Mudah-mudahan saya.
Betah kerja di sini. Syukurlah kalau kamu bisa betah. Tapi yang paling penting, Bur, pagi-pagi sekali kamu
Beserta si Nanang sudah ada harus di sini. Karena mobil KUD tidak bisa menunggu kalian. Baik, Pak.
Setiap habis sembahyang subuh, saya sudah akan siap di sini. Bagaimana dengan pekerjaan barumu?
Di peternakan sapinya Pak Mansur, Bur. Menarik apa tidak? Saya itu heran.
Kok tega-teganya Pak Kades memberikan pekerjaan seperti itu? Loh, pekerjaan seperti apa sih? Di
Kandang sapi, kerjaku cuma membersihkan tai sapi dari 20 ekor. Yang kerjanya berak terus.
Setiap hari. Apa kalau ngebajak di sana sapi kamu tidak pernah berak, Bur? Betul sih, tapi di sana kan saya tidak menyapu tai itu, Mbak.
Lah, pokoknya terima saja dulu, Pur.
Kan tidak baik menyalahkan Pak Kades yang sudah begitu penuh perhatian mencarikan kamu kerja.
Pokoknya yang penting kamu kerja dulu. Nanti kalau kamu sudah dapat pekerjaan yang lebih enak, lah baru.
Kamu pindah. Mbok mending nyapu nih klepong timbangannya nyolong. Lebih baik kamu menyapu.
Tai sapi tapi halal daripada kamu malah jadi penjamret perhiasan orang. Apa iya? Apa tidak?
Jangan pilih-pilih lah pokoknya.
Lah niki seperti biasane, Pak.
Amal jariah. Taherat. Apa itu tahirat, Pak Pon?
Lah, kan zaman sekarang itu nggih Pak nggih, banyak bank-bank memakai istilah macem-macem. Ada Tabanas.
Nah, kalau saya cukup memilih Tahera.
Artinya tabungan hari akhirat.
Bagus sekali itu, Pak. Itu tabungan yang bunganya tidak dapat disaingi oleh bank.
Mana pun di dunia. Insya Allah. Dan Allah juga sudah menjanjikan ganjaran pada
700 kali lipat.
Loh, kok hari ini lain dari biasanya, Pak?
Ya, kebetulan.
Kebetulan Gusti Allah maringi saya rejeki yang lebih bulan ini kepada saya.
Kalau semua orang bisa merasa syukur pada Allah seperti Pak Mangun.
Saya yakin jurang antara kemiskinan dan kekayaan itu tidak akan sedalam ini, Pak.
Walah, Bapak ini terlampau berlebih-lebihan.
Bukan berlebih-lebihan, Pak.
Saya lihat hal ini di dalam pribadi Pak Mangun.
Iya. Banyak orang loh, Pak, yang lebih sempurna.
Lebih beruntung dari Pak Mangun.
Sudah memiliki segala hal, tapi masih menganggap bahwa Allah itu berlaku kurang adil pada mereka.
Nauzubillah min dzalik.
Mudah-mudahan hal semacam itu nggak ada dalam diri saya, Pak. Mudah-mudahan.
Oh, saya yakin, Pak.
Meskipun penglihatan Pak Mangun itu gelap, tapi hati Pak Mangun terang sekali.
Lebih terang daripada hati kami yang.
Lihat, Pak.
Lama-lama saya ngomong sama Pak Kades ini, saya khawatir, Pak.
Hati saya juga lama-lama akan berubah menjadi riak dan sombong.
Soalnya Bapak ini terlampau melebih-lebihkan hal yang kecil yang saya lakukan.
Sih. Nggih pun, Pak. Kula pareng rumiyin.
Saya juga mengucapkan terima kasih atas usaha Bapak memasukkan adik saya kerja di peternakan sapinya Pak Mansur.
Ya, ya, tidak apa-apalah.
Nggih. Bagaimana dia? Betah di sana?
Insya Allah dia pasti betah.
Lah kalau hari pertama dia masih risih kerja di peternakan sapi kan itu biasa, Pak.
Soalnya kan bergaul dengan kotoran sapi.